Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News bersama saya Roland Lagonda.
Langsung saja kita menuju Bandara Internasional Soekarno-Hatta yang tengah menerima kedatangan vaksin COVID-19 ke-20.
Tercapainya herd immunity serta juga membantu WNA yang bertugas atau tinggal di Indonesia agar mereka terlindungi.
Ada semangat kolaborasi, gotong royong di sini. Apalagi ini juga untuk meringankan beban pendanaan pemerintah Indonesia.
Pendanaannya mandiri dari Kimia Farma sebagai anggota BUMN holding farmasi.
Tanpa menggunakan APBN, baik untuk pembelian vaksin maupun pengiriman dan pelaksanaan vaksinasinya.
Kehadiran vaksin Sinovac ditambah vaksin merek lainnya.
yang telah tiba dan akan tiba nantinya menjadi bukti bahwa ketersediaan vaksin di Indonesia aman.
Oleh karenanya, masyarakat jangan ragu untuk divaksinasi.
Karena vaksin dapat mengurangi resiko sakit berat apabila kita terpapar virus COVID-19 yang terus bermutasi ini.
Selain vaksinasi, yang tidak boleh dilupakan adalah disiplin pada protokol.
Kesehatan dengan menjalankan 5M dan menjaga kesehatan.
Serta mematuhi kebijakan yang telah ditetapkan untuk membantu menurunkan laju penularan.
Semoga kita semua sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya dipenuhi rasa syukur dan pengharapan besar.
Karyawan pada hari sebanyak 1,1 juta dosis, selain juga membangkitkan harapan, juga memastikan bahwa stok vaksin untuk perusahaan sudah aman. Jadi untuk perusahaan yang telah mendaftar dapat segera melakukan vaksinasi. Kadin tidak tinggal diam dalam masa pandemi yang sulit dan telah
Wujudkan dengan meluncurkan program Kadin Indonesia Perang Melawan Pandemi. Karena tentunya Indonesia tidak sedang dalam kondisi baik-baik saja.
Saat ini kita menghadapi berbagai pertempuran. Selain vaksinasi,
Juga untuk bisa menyiapkan fasilitas-fasilitas isolasi mandiri bagi masyarakat.
juga penyiapan alat-alat kesehatan, juga obat-obatan,
serta konsumsi yang kami persiapkan untuk masyarakat yang membutuhkan.
Kemarin Minggu tanggal 18 Juli, Kadin Indonesia bersama Grup Goto dan Samator
Juga telah menginisiasi fasilitas kesehatan rumah oksigen gotong royong.
Yang merupakan bagian dari upaya penanganan COVID-19.
Dengan rumah oksigen ini merupakan fasilitas kesehatan yang dilengkapi.
Dengan peralatan suplai oksigen dan tempat tidur perawatan bagi warga terpapar COVID-19.
Kadin mendukung penuh setiap langkah dan
Kebijakan pemerintah dalam penanganan COVID-19.
termasuk PPKM darurat sebagai wujud gotong royong bersama memerangi pandemi ini.
Ini semua adalah ikhtiar kita untuk membantu masyarakat dalam pandemi.
Dan Kadin yakin dengan perjuangan kita bersama, kita bisa bangkit dan melewati krisis kesehatan ini.
Pada kesempatan ini kami juga ingin menghimbau perusahaan-perusahaan.
Yang mampu untuk mengambil opsi vaksinasi gotong royong.
Untuk meringankan beban pemerintah.
dengan menanggung biaya vaksin untuk para pekerjanya.
Demikian, terima kasih.
Ya, vaksin COVID-19 ke-28 telah tiba di Indonesia.
Dan kita semua berharap semoga dengan kedatangan vaksin ini.
Tentunya mampu mempercepat penanganan pandemi di Indonesia.
Termasuk untuk mempercepat program vaksinasi.

Demikian Breaking News CNN Indonesia, saya Roland Lagonda, sampai jumpa.